Warga kawasan Jalan Pangeran Suryanata, Samarinda, Senin siang.
Digegerkan oleh ancaman bom di salah satu bank.
Pelaku berhasil ditangkap setelah sempat berkelahi dengan petugas keamanan bank.
Sementara bom yang dibawa oleh pelaku diamankan di markas Brimopolda Kalimantan Timur.
Tim penjinak bahan peledak Polda Kalimantan Timur.
Mendeteksi sejumlah bom rakitan di depan Bank BRI.
Di Jalan Pangeran Suryanata, Samarinda.
Barang bukti ini dikumpulkan dan dibawa ke markas Brimob Polda Kalimantan Timur.
Kejadian ini bermula saat seorang datang dan meminta uang sebesar 50 juta rupiah.
Ia mengancam akan meledakan bom yang dia bawa.
Petugas keamanan berhasil menangkap pelaku dan diserahkan ke polisi.
Sementara bom rakitan sempat jatuh dan ditendang warga ke tengah jalan.
Dia menunjukkan bomnya itu.
terus apa yang bapak lakukan
Ada kasar? Nggak ada. Nggak ada. Ada yang.
apa yang bapak lakukan
Ya sempat gelut aja tadi di depan pintu. Gelut ya?
Bom diduga dibuat pelaku.
Untuk meminta uang ke bank. Pelaku diduga sedang terlilit utang.
Ada teror ya yang dilakukan oleh seseorang yang membawa berupa bom rakitan.
Kemudian datang ke BRI meminta uang 50 juta.
Polisi masih memeriksa pelaku.
Sementara benda yang diduga bom rakitan masih diselidiki di markas Brimob Polda Kalimantan Timur.
David Andriawan, Samarinda.